Untuk pertama kalinya, vonis hukuman mati dijatuhkan Pengadilan Negeri Sumenep terhadap terdakwa pembunuhan.
Dalam vonis itu terdakwa terbukti melakukan pembunuhan sadis terhadap istri dan mertuanya.
Vonis ini disambut lega keluarga korban.
Sidang pembunuhan sadis dengan terdakwa Beni Soekarno di Pengadilan Negeri Sumenep berlangsung dengan pengawalan ketat puluhan polisi dari Polres Sumenep.
Satu persatu anggota keluarga korban yang memasuki ruang sidang diperiksa polisi.
Beni menjadi terdakwa dalam kasus pembunuhan sadis pada 22 Oktober tahun lalu di Kelurahan Bangselok, Kecamatan Sumenep dengan korban 3 orang.
Tiga korban itu adalah istri dan dua orang mertua terdakwa.
Ketiga korban dihabisi terdakwa di rumahnya di Kelurahan Bangselok, Sumenep.
Dalam sidang putusan yang berlangsung 1 jam ini, majelis hakim menyatakan terdakwa Beni terbukti secara sah melakukan pembunuhan berencana terhadap tiga korban.
Dan melakukan kekerasan terhadap anak.
Di bawah umur. Satu, menyatakan terdakwa Beni Soekarno bin Bambang Sutrisno terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana berencana pembunuhan atau pembunuhan berencana dan melakukan kekerasan.
Kekerasan terhadap anak yang menyebabkan luka berat. Dua, menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Beni Soekarno bin Bambang Sutrisno dengan pidana mati. Dengan vonis ini, keluarga korban sangat lega, terlebih terdakwa pernah mengancam.
Akan membunuh seluruh anggota keluarganya yang masih tersisa kalau dia bebas. Sudah jelaskan ya dihukum mati ya. Saya sudah lega, bangga ya itu. Kalau ada Saya kan sendiri mbaknya.
Kakaknya yang paling tua itu. Vonis mati terhadap terdakwa ini sudah sesuai dengan tuntutan jaksa penuntut.
Karena sudah tidak memiliki rasa kemanusiaan, yaitu dengan melakukan pembunuhan sadis terhadap anggota keluarganya sendiri.